Kali ini, hiburan mewah nan glamor Arab Saudi datang dari sebuah pertunjukan opera megah ala
Timur Tengah. Dibuka oleh Muhammad Abduh dan Majed Al-Mohandes, musisi masyhur Arab Saudi ini.
Membawakan lagu bertema Yaum At-Ta'sis atau Founding Day, lengkap dengan tarian tradisional.
Arab Saudi. Syair Ya Sayyidi atau Wahai Rajaku bak menghipnotis seisi teater Muhammad Abduh.
Syair selanjutnya dinyanyikan oleh Dalia dengan komposer Sahem dan Yasser Bu Ali, menampilkan penari.
Dengan kostum tradisional untuk wanita Arab.
Abaya menggambarkan Arab Saudi di masa raja pertama. Makna syair Riyadh ini adalah ibu Arab Saudi.
Di penghujung pentas, atmosfer teater semakin bergemuruh saat dibawakan nyanyian penuh semangat.
Menggambarkan transformasi Arab Saudi atau visi 2030 di bawah kepemimpinan Muhammad bin Salman.
Suasana semakin meriah.
Saat ribuan penonton menyalakan flash ponsel pintar dari podium penonton.
Hari pendirian Arab Saudi dirayakan di Muhammad Abduh Theater, di mana di sini ada pertunjukan.
Musikal dari penyanyi dari Arab Saudi seperti Muhammad Abduh yang dihadiri lebih dari
Penonton yang memenuhi Muhammad Abduh Theater di Riyadh, Arab Saudi, yang secara general tadi.
Pertunjukan menceritakan tentang
Histori dari pendirian Arab Saudi dari abad ke abad, dari satu raja ke raja lain.
Pertunjukan konser dan hiburan malam Saudi seperti ini, satu dari bagian transformasi Arab Saudi 2000.
Antusiasme penonton melebur dan begitu terasa di Teater Muhammad Abduh, teater terbesar dari empat.
Teater yang berada di Kompleks Riyadh Boulevard. Vina Nabilah, Revolusi Riza, Riyadh, Arab Saudi.